Aliansi Jurnalis Indonesia bersama LBH Pers melaporkan kekerasan yang dialami jurnalis.
Saat meliput demonstrasi di gedung DPR pada 24 dan 25 September lalu kepada pihak kepolisian.
Pelaporan itu dilakukan mengingat kasus kekerasan terhadap jurnalis terus terjadi saat sedang meliput demo.
LBH Pers bersama AJI melaporkan 4 kasus kekerasan terhadap jurnalis.
Di antaranya yang dialami jurnalis Katadata, Tirto, Kompas.com, dan Narasi.
Kekerasan yang dialami ketika meliput demonstrasi beragam, mulai dari perampasan kamera,
Hingga pemukulan yang dilakukan aparat terhadap jurnalis.
Menurut Direktur Eksekutif LBH Pers Ade Wahyudin,
Kasus tersebut tidak hanya menyangkut pelanggaran kode etik, tetapi juga mengandung unsur pidana.
Dan 4 kasus itu saat ini kita hendak laporkan terkait dengan pelanggaran Undang-Undang Pers dan pelanggaran KUHP pidana.
Terkait dengan proses pelaporannya, Pak, ini berarti masuknya ke pidana? Iya.
Ya, pidana. Jadi ada dua yang kita harapkan.
Yang pertama adalah pidana umum, gitu ya, pidana undang-undang pers dan KUHP.
Terus yang kedua adalah terkait dengan etiknya, propamnya.